Telah mengilhami pencarian untuk mengembalikan keajaiban yang bangkit dari negeri yang tidak dikenal. Dari semua rakyat Mermania yang sangat ingin menyelesaikan pencarian, Sesi adalah satu.
Tapi sejak dia kembali dari perairan Saltundra, Sesi bukanlah dirinya sendiri.
Sasi, kami khawatir tentangmu.
Kau mendapatkan mawar ajaib.
Kau seharusnya senang.
Tapi mengapa kau kelihatan begitu sedih?
Sayang, sudah berbulan-bulan sejak kau kembali dari perjalananmu.
Apa ada masalah?
Sesi.
Sangat ingin memberitahu orang tuanya tentang segalanya.
Sitor, ayah Ratu Isabella.
Kisah tragis orang tua Ratu Isabella.
Dia tahu bahwa Ratu Isabella dinobatkan sebagai ratu beberapa dekade yang lalu.
Karena semua mengira raja dan ratu Mermania yang sebenarnya telah tiada.
Tapi sekarang dia tahu tentang Raja Aiden.
Dia tidak bisa merahasiakannya.
Tapi dia tahu dia harus.
Dia tidak akan mengkhawatirkan orang tuanya dengan beban itu.
Aku baik-baik saja.
Kalian berdua tidak usah khawatir tentang aku.
Aku hanya sedang tidak bersemangat.
Sesi mulai menjauh dari teman dan keluarganya.
Suatu hari saat dia hanyut dalam pikirannya.
Dia berenang lebih jauh dari biasanya.
Sesi berenang menuju cahaya dan memasuki sebuah kapal tua besar yang rusak.
Dan dia sangat terkejut melihat siapa yang menunggunya.
Di sana. Yang mulia.

Mendengarmu. Tunggu.
Bagaimana aku akan mendengarmu?
Berbicara. Baiklah.

Aku senang kita berdua begitu nyaman satu sama lain, Yang Mulia.
Tapi aku lebih suka tidak melihat apa yang baru saja kau muntahkan.
Ini adalah gulma ajaib yang menahan napasku selama berminggu-minggu di bawah air, Sesi.
Beginilah caraku menyeberangi perairan Saltundra yang dalam untuk melakukan perjalananku untukmu.
Untuk aku, yang mulia, apa semuanya baik-baik saja?
Aku rasa tidak.
Pertama, laut membawamu kepadaku untuk mawar ajaib.
Dan sekarang ini, aku butuh bantuanmu, Sesi.
Naluriku berkata hanya kau yang bisa membantuku.
Aku merasa terhormat, Yang Mulia.
Tapi perutku terasa sangat sakit mengingat semua ketegangan tadi.
Bisa tolong katakan padaku ada apa?
Ini River, kupikir dia masih hidup.
Maksudmu Ibu Ratu Isabella, putri, putri, putri Rivermu?
Dan bagaimana kau bisa tahu?
Aku telah bermimpi tentangnya.
Pertama aku pikir itu hanya mimpi.
Dia dalam masalah, Sesi.
Dan dia membutuhkan bantuan kita.
Aku merasa terhormat untuk bergabung denganmu dalam perjalanan ini, Yang Mulia.
Dan aku tahu persis dari mana harus memulai.
aku akan mulai
Raja Aiden, aku tidak percaya apa yang kulihat.
Itu kau, ini benar-benar kau.
Squatch, rasanya senang sekali bertemu denganmu.
Sesi menjelaskan semuanya kepada Squatch.
Oh, River sayangku, aku tahu itu.

Duyung yang sangat kuat.
Lautan harus menyulap monster setinggi langit untuk mengalahkan anakku yang pemberani.
Aiden, River tak pernah dibuang.
Tongkatnya cukup kuat untuk menangkal mantra apa pun.
Lalu, kenapa dia tidak pernah menemukanku atau tinggal bersama Isabella?
River mencintaimu dan Isabella.
Tapi dia punya tanggung jawab yang lebih besar.
Dia adalah pelindung Mermania.
Dan ketika ayah tirimu mengutuk air.
Dia terkejut.
River, Aiden dikurung di penjara bawah tanah.
Dan airnya dikutuk.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Tolong, gunakan tongkatmu untuk membatalkan semua ini.
Aku tidak bisa, Squatch.
Tidak ada yang memiliki kekuatan untuk mengutuk laut sebelumnya.
Bagaimana bisa menjadi begitu kuat?
Ini hanya bisa berarti satu hal.
Manusia tahu tentang kekuatan tongkatku.
Aku harus pergi mencarinya dan membawanya kembali.
Nasib Mermenia tergantung padanya sekarang.
Aku tidak bisa membiarkannya jatuh ke tangan yang salah.
Jaga dia, Squatch.
Nasibku sekarang ada di tangan air ajaib.
Semoga nanti liontin itu akan memberitahumu keberadaanku.
Dia meninggalkan cinta dalam hidupnya dan anaknya untuk melindungi Mermenia?
Squatch dengan cepat kembali ke bawah air.
Dan membawa kembali liontin yang dia simpan.

Dengan harapan seseorang akan menemukan Putri River.
Dia menyerahkannya kepada Aiden.
Dengan harapan baru, Sesi, Squatch, dan Raja Aiden kembali ke bawah air.
Mereka membuta leontin itu dan mereka terkejut dengan cahayanya yang bersinar.
Melambaikan tangan pada Squatch, Aiden dan Sesi mengikuti cahaya.
Berharap menemukan sang putri.
Setelah berenang berhari-hari, barulah mereka menyadari bahwa arus air semakin deras.
Apa yang terjadi?
Tapi sudah terlambat.
Mereka berputar ke atas dan ke bawah dan kemudian ke segala arah.
Dan kemudian terlempar ke dalam gua tepat di tengah air.
Aku mulai berpikir bahwa kau telah melupakan sang putri.
Itu adalah ayah tiri Raja Aiden yang telah mengutuk laut.
Dan di belakangnya, di dalam sangkar ajaib, itu River.
River, beraninya kau.
Terkejut melihat cintamu atau ayah tirimu?
Manusia gurita adalah ayahmu?
Yang mulia, aku tidak mengerti.
Kuhabiskan bertahun-tahun hidup seperti manusia sebelum aku menyadari bahwa Aiden jatuh cinta pada River.
Aku mencuri tongkatnya.
Hari ini aku akan menjadi makhluk yang paling kuat, tapi.
Mencurinya kembali dariku.
Tapi aku lelah sekarang.
Sekarang kau ada di sini.
Seharusnya lebih mudah untuk mengambil tongkat itu.
Orang sepertimu tidak boleh dekat dengan tongkatku.
Baiklah kalau begitu.
Kurasa Aiden kesayanganmu harus membayar perilaku keras kepalamu.
Dalam semua kekacauan ini, Sesi dengan cepat melompat ke air dan berenang ke arah sangkar.
Pintunya tidak bisa terbuka.
Itu akan membantumu.
Pikirkan saja apa yang kau inginkan dan arahkan padanya.
itu akan membantumu

Aku ingin dia sangat kecil.

Aku akan menangkap kalian semua.
Oh, hahaha, kau lucu sekali.
Aiden memasukkan ayah tirinya yang mungil ke dalam sebuah botol.
Sementara itu, Sesi membuka kurungan dan melepaskan Putri River.
Aiden berlari ke arah putrinya dan memeluknya.
Biarkan aku keluar, biarkan aku keluar.
Ya, ya, ya. Siapa yang membayar untuk menjadi keras kepala sekarang, ha?
Sesi dengan senang hati membawa River dan Aiden kembali ke Mermania di mana mereka bertemu Isabella.
Squatch dan Sesi sangat bahagia melihat keluarga bersatu kembali setelah berabad-abad.
Aku mempercayai Putri Duyung yang tepat, Squatch.
Hahaha, sayang, kau bisa membuang rumput laut.
Kau bisa bernafas dan bicara di Mermenia.
Saat Aiden mengikuti saran River, semuanya terkejut.
Ayah, kau bisa bernapas. Bagaimana mungkin, Ibu?
River membawa mereka semua ke dasar istana Mermania.
Dan di sanalah permata dari tongkat berada.
Itu permata dari tongkatmu.
Berarti tongkat tidak pernah meninggalkan Mermenia.
Kutukan manusia itu kuat.
Itu mempengaruhi putriku juga.
Tempat terbaik untuk menyembunyikannya adalah rumah.
Permata ini terbuat dari jiwa laut dan melindungi Mermenia.
Keajaiban tongkat inilah yang memilih Sasi dan membawanya ke Aiden.
Permata ini dapat mengenali jiwa yang murni.
Aku merasa terhormat, Yang Mulia.
Kau sekarang harus mengambil tahtamu, Ibu.
Kau adalah raja dan ratu Mermenia sejati.
Kau adalah dan akan selalu menjadi Ratu Mermania.
Kau telah mengurus kerajaan ini dengan sangat baik.
Ibumu dan aku bangga padamu.
Aiden dan River berjanji untuk tetap menjadi pelindung Mermania.
Karena jiwa lautan sekarang membutuhkan perlindungan lebih dari sebelumnya.
Orang tua Ratu Isabella dibawa ke hadapan Mermania.
Dan semuanya terkejut melihat manusia dan putri duyung bersama.
Aiden telah mengikuti cintanya melewati beberapa dunia.
Dan bersumpah untuk tidak pernah membiarkannya pergi.
Dia menjadi manusia pertama yang menjadi pelindung kerajaan bawah laut.
Sesi kembali dengan teman-temannya dan kenakalannya.
Dia dan teman-temannya segera menjadi.
dia menjadi penasihat kerajaan istana
Dan mari katakan, mereka berenang dengan bahagia selamanya.